Kamu juga tunjukkan bahwa kamu bisa mandiri tanpa mereka.
Iya, Pak. Siap.
Biar mereka kapok berbuat seenaknya aja sama kamu.
Biar Singkom sama Koswara itu menyesal.
Kalau begitu, Papa balik dulu ya.
Iya, Jen. Tapi kan gak seru kalau mainnya cuma berempat.
Terus.
Sama siapa lagi, Dep?
Kan nggak mau.
Sih, Jen?
Yuk berangkat yuk.
Kok pada nggak bilang saya sih kalau jadi mau ke Bogor?
Dang, kamu tidak memberitahu si Aceng?
Ngapain ngajak si Aceng? Udah gak punya duit, gak punya motor.
Gak usah diajak lah.
Doi, nggak usah digoncengin, Doi. Yuk berangkat.
Kasian atuh Kang Dadang.
Doi, gak usah digoncengin dulu sampai dia nangis baru suruh naik.
Pegangan, Ceng. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalau pergi bawa duit.
Dan buah dengkul.
Kang.
Datang lagi.
Maksudnya mah mau dibawa pulang.
Dia minta pengen tinggal sama bibinya aja.
Tapi dia bilang di sini teh kayak rumah sendiri.
Serasa tinggal sama ibunya.
Boleh.
Kecuali Ici teh mau berubah.
Mau kerja yang rajin.
Mau dikasih tahu.
Emangnya di dunia ini ada yang gratis apa?
Kalau mau makan teh kerja.
Neng, udah.
Kalau dia teh mau berubah.
Mau kerja yang rajin boleh tinggal di sini.
Tapi kalau masih jadi anak pemalas mah udah bawa pulang aja sama Kang Atep.
Cuy berangkat dagang dulu.
Gak lihat apa orang lagi kesel?
Gak tahu situasi.
Ice teh anaknya Akang, Kom.
Siapa pun boleh tinggal di sini.
Asalkan dia teh rajin dan mau dikasih tahu.
Apalagi sih?
Kenapa teh diam?
Kita mau cari apa lagi?
Sedangkan kita berdua aja merasa kesepian.
Apalagi kita bercerai.
Pasti kita lebih kesepian.
Saya teh nggak pernah kesepian.
Saya tadi punya pengganti.
Kamu tuh yang kesepian.
Saya mah enggak.
Kita mau melakukan ini.
Bakal dapat yang lebih baik dari pasangan kita sebelumnya.
Tapi bagaimana kalau ternyata lebih buruk, Neng?
Cuma kamu teh suami yang buruk di dunia ini.
Bisa begini kan karena ulah kamu dulu.
Yang main api sama Yati.
Terus kok mau nyalahin saya?
Soal itu gak usah diomongin lagi, Neng.
Giliran saya tuh dapat yang baik dan ganteng.
Kamu teh ngajakin balikan lagi sama saya.
Itu karena nggak ada pilihan lain kan?
Takut nggak dapat pengganti sebaik Neng.
Makanya jangan pernah nyakitin hati istri.
Akang memang pernah salah.
Tapi hidup juga harus saling memaafkan, Neng.
Setelah tes saya merasa sakit.
Habis berbuat salah.
Terus minta maaf begitu aja.

Mau ngabuburit dulu.
Lagian pusing saya dengerin omongan kamu yang gak berguna.
Kalau mereka nanti itu ngajak kamu pulang.
Kamu jangan mau.
Kamu kan keluarga.
Seenak-enaknya aja dia usir.
Icu juga gak mau balik lagi ke sana.
bahwa kamu bisa mencari kembali
Bahwa kamu punya harga diri.
Dan kamu juga tunjukkan.
Bisa mandiri tanpa mereka.
Biar mereka kapok.
Berbuat seenaknya aja sama kamu.
Papa balik dulu ya.
Keluarga sendiri aja diginiin.
Bilangnya aja mau nampung.
Susah buktiin omongannya mah.
Kamu kenapa sih, Ceng?
Ya masuk angin lah, Doi.
Jalan-jalan ke Bogor nggak pakai jaket.
Lagi udah tau mau ke Bogor nggak bawa jaket.
Ah, orang gak dikasih tahu.
Tadi mau dipinjemin nggak mau.
Jorok kamu, Ceng. Ah.
Mau diapain lagi?
Bagus ini Kang Dadang.
Kan yang dinilai bukan bajunya.
Siapa bilang baju teh penting, Doi?
Penting baju itu.
Buat Dadang, doi.
Yang penting teh pamer.
Lagian si pedut gimana sih?
Nih kalau seandainya Debbie menangnya.
Yang bikin menang itu bukan bajunya, Dang.
Namanya orang kalau sering berteori.
Itu adalah ciri-ciri orang yang gak punya duit.
Karena dia punya banyak waktu untuk bikin teori sendiri.
Jelas, gak jelas.
Kamu kan pernah punya panci kayak gitu.
Tapi kan ini jadinya satu set semuanya.
Oh ya, Ceng, saya mau ngasih tahu kamu.
Untung aja kamu teh anaknya laki-laki.
Jadi kamu kalau beli baju baru cukup satu setel untuk satu tahun.
Coba kalau anak kamu perempuan.
Aduh, kamu mesti beli banyak.
Mesti beli baju banyak.
Karena kamu harus punya banyak uang, Ceng.
Ramadan itu yang penting teh ibadahnya, bukan bajunya.
Karena kamu teh nggak punya duit.
Jadi selalu cari yang gratis.
Ibadah kan gratis.
Nggak perlu bayar.
Ya kan? Udah, ini sebentar lagi mau maghrib. Yuk.
Eh, jangan lupa ya.
Nanti kalau Edward nanya, kamu jangan bilang belinya di obralan.
Kasian atuh nanti dia makainya malu.
Eh, diem pedut.
Edward nggak begitu anaknya.

Kum.

Teman kamu nih.
terima kasih pak
terima kasih pak